Eko Wati Martikaningsih merupakan salah satu juru masak di Dapur 2.
Di mana di Desa Sokawera, Kecamatan Padamara, Purbalingga, Jawa Tengah,
Terdapat beberapa titik dapur di rumah warga yang digunakan untuk memproduksi beragam produk makanan olahan.
Seperti ayam kampung, bebek, dan puyuh yang diungkep.
Tidak hanya itu, dapur warga ini juga memproduksi beragam olahan makanan khas Purbalingga.
Yang dinamai Rica Rica.
Untuk menghasilkan makanan olahan yang enak, para ibu-ibu ini memiliki cara dan bumbu khusus.
Prosesnya lama ngungkepnya.
Terus saya kalau mau mengoseng bumbu itu minyaknya benar-benar harus.
Udah sampai matang itu, sampai apa ya, panas, sampai panas, baru saya masukkan bumbu.
Terus sampai beraroma harum, baru dimasukkan semua bumbu.
Untuk memasarkan produk makanan olahan ibu-ibu ini,
Yulianti, marketing di Badan Usaha Milik Desa atau BUMDes Mutiara Soka.
Menggunakan teknologi digital.
Hasil produk makanan olahan yang sudah dikemas.
Difoto dengan menggunakan studio mini sehingga menghasilkan gambar yang menarik.
Selanjutnya foto produk itu diposting di beragam platform media sosial.
Jadi karena memang kita.
Pemasaran lewat online itu ada IG itu kan banyak sekali yang ini, dan dari Maluku itu juga memang karena ada teman juga di sana.
Direktur BUMDes Mutiara Soka, Prianto Subardio menjelaskan,
Awalnya hasil musyawarah desa memutuskan akan mendirikan kawasan wisata dan rumah makan taman.
Namun karena pandemi COVID-19, rencana itu gagal.
Akhirnya dengan modal awal 11 juta rupiah,
Anton kemudian memberdayakan ibu-ibu.
Untuk membuat makanan olahan kemasan dan mengemas produk pertanian seperti beras.
Kita mencoba menggunakan yang namanya dapur-dapur warga.
Kenapa dapur warga?
Karena kan tujuannya BUMDes itu salah satunya kan harus bisa mengangkat perekonomian masyarakat desa.
Jadi hadirnya BUMDes itu bukan malah jadi saingan warga.
Nah, atas dasar pemikiran itu.
Kita kepengen merangkul ibu-ibu yang ada di desa itu coba masak di BUMDes.
Dengan jadi koki-koki.
Tidak hanya melayani dalam kota Purbalingga,
Produk makanan olahan ini juga dapat dikirim keluar kota.
Bahkan keluar Jawa.
Robi Sofwan Amin, Purbalingga, Jawa Tengah.